Minimnya kebijakan yang mendukung pertumbuhan sektor real menjadi salah satu penyebab lambatnya pertumbuhan ekonomi dalam negeri.
Hal ini muncul dalam dialog keuangan yang digelar di gedung Pertemuan Universitas Airlangga, Surabaya.
Dalam dialog yang dihadiri oleh peraih Nobel Ekonomi 2003 ini.
Juga menyinggung terkait strategi bertahan dalam stagnansi perekonomian global.
Pertumbuhan ekonomi Indonesia banyak didukung oleh sektor konsumsi domestik yang mencapai angka hingga 60%.
Kondisi perekonomian global yang stagnan sempat membuat perekonomian Indonesia goyah.
Namun tingginya tingkat konsumsi turut menyokong kembali stabilnya ekonomi dalam negeri.
Sayangnya, tak banyak kebijakan perbankan yang memberikan stimulus untuk mendukung bangkitnya bisnis di sektor riil.
Akibat minimnya perbankan dalam negeri yang berani mengambil resiko.
Biasanya lending kepada yang muda-muda, ya, pinjaman kepada pegawai.
Karena dinilai risikonya mudah, langsung dipotong dari gaji pegawai dan seterusnya.
Tapi kemudian bank seperti menghindari sektor-sektor yang boleh dikatakan quote unquote relatively complicated. Ya.
Memerlukan pemahaman, memerlukan pengetahuan, memerlukan data, database dan lain sebagainya.
Nah, oleh karena itu penting bagi kita bahwa.
Ada keperluan untuk istilahnya baik bank maupun pemerintah ataupun regulator mencoba menggali ini.
Membangun lending model yang kemudian memungkinkan.
Memungkinkan bank menjadi bisa lebih istilahnya masuk ke sektor-sektor yang complicated itu.
Isu perekonomian global yang stagnan ini mendorong sinergi antara pemangku kebijakan dan pelaku bisnis dalam negeri.
Agar perekonomian Indonesia dapat diselamatkan.
Jadi ini adalah isu di Indonesia.
Isu bahwa koordinasi menjadi isu yang paling penting.
Dan bukan cuma permasalahan di Indonesia, tapi juga di negara lain juga ini adalah isu yang paling luar biasa.
Dalam kondisi demikian,
Pakar ekonomi Amerika dan penerima Nobel Ekonomi 2003, Profesor Robert menyebutkan.
Negara-negara berkembang bisa mengatur kebijakan fiskal dan moneter.
I think the economic policy is got to be more of a fiscal policy than monetary.
jika negara negara bisa membeli proyek yang memiliki tujuan untuk menambahkan proyek marginal mereka
Of capital, that is, the profitability.
Of future investment, it will then encourage businesses to borrow and invest.
In the country. This might be foreign direct investment or it might be domestic.
Investment. But in either case, infrastructure and education.
Which are both objectives which will make business more attractive and more profitable.
I think are a very good set of policy tools.
Melambatnya pertumbuhan ekonomi sejak 2016 membuat DPR RI dan pemerintah
Pemerintah pun masih berharap kebijakan tax amnesty bisa menjadi pompa tumbuhnya ekonomi dalam negeri.